Akibat cuaca ekstrim, BPBD setempat mencatat ada 5 daerah yang terdampak bencana. 5 daerah
Tersebut adalah Kota Padang, Kabupaten Pesisir Selatan, Padang Pariaman, Pasaman, dan Kepulauan.
Mentawai. Padang Pariaman mengalami tanah longsor dan pohon tumbang akibat hujan badai.
Sedangkan 4 daerah lainnya dilanda banjir dengan ketinggian hingga 1,5 meter.
Beberapa hari ini intensitas hujan sedang dan tinggi terjadi di beberapa kabupaten kota seperti.
Malam ada 5 kabupaten yang terdampak langsung, Padang Pariaman, Pesisir Selatan, Kota Padang, Pasaman.
Pulau Mentawai. Nah, yang berdampak langsung terhadap kejadian bencana ini.
Itu untuk Kabupaten Padang Pariaman banyak. Sebelumnya diketahui ada 7 orang tewas.
Di Nagari Pasilaweh Lubuk Alung, Kabupaten Padang Pariaman, Sumatera Barat. Longsor menimbun dua
Rumah yang dihuni ketujuh korban. Tim gabungan menemukan 7 korban dari timbunan tanah.
Longsor. Proses evakuasi sempat terganggu karena hujan deras. Semua korban baru berhasil dievakuasi.
Pada Kamis siang. Alhamdulillah sudah dievakuasi oleh tim gabungan TNI Polri, termasuk dari pihak masyarakat dan keluarga. Tentu dalam hal ini, kejadian ini disebabkan oleh adanya longsor bukit di belakang posisi rumah. Selain tanah longsor,
Lokasi di Padang Pariaman. Warga diminta untuk meningkatkan kewaspadaan. Tapi kita mengimbau, mengajak seluruh masyarakat Padang Pariaman.
Bagaimana bisa meningkatkan keyakinan, meningkatkan keimanan ketakwaan.
Sesuai dengan paham dan ajaran agama masing-masing.
Mobil khusus kita mayoritas Islam dan kita selalu waspada, kita ingatkan.
Selain tanah longsor, musibah yang dipicu hujan lebat dan angin kencang juga menyebabkan sejumlah pohon tumbang.
Di lokasi makam Syekh Burhanuddin di Ulakan Tapakis.
Ada 30 unit kendaraan dan 10 kios tempat usaha milik warga rusak tertimpa pohon yang tumbang.
Satu orang meninggal, sementara tiga orang lainnya mengalami luka serius.
Secara keseluruhan di Padang Pariaman ada 8 korban meninggal dunia dan 3 orang luka-luka.
Jonedi Kambang, Padang Pariaman, Sumatera Barat.